Warga di Kabupaten Pangandaran dihebohkan dengan penemuan kerangka manusia.
Penemuan tengkorak dan tulang belulang manusia ini pertama kali ditemukan oleh seorang warga.
Yang tengah menggali tanah untuk membuat septic tank.
Warga di Dusun Karangsari, Desa Putar Pinggan, Kecamatan Kalipucang, Kabupaten Pangandaran, Jawa Barat,
Minggu siang dihebohkan dengan penemuan kerangka manusia.
Penemuan kerangka manusia ini pun jadi tontonan warga sekitar.
Menurut saksi mata, tengkorak dan tulang belulang manusia ini pertama kali ditemukan warga.
Yang tengah menggali tanah untuk membuat septic tank di halaman depan rumah.
Saat penggalian mencapai kedalaman 1 meter, cangkul membentur benda keras saat diperiksa ternyata kerangka manusia.
Melihat hal tersebut, warga pun langsung melaporkan penemuan tulang belulang manusia tersebut kepada pihak kepolisian.
Menurut warga, dari dulu tak ada makam di daerah tersebut.
Namun tak jauh dari lokasi penemuan kerangka banyak bunker-bunker peninggalan zaman Jepang.
Dugaan sementara, tulang belulang manusia tersebut sejak zaman Jepang. Dugaan sementara kayaknya ini, Pak, kalau menurut
Penduduk sini sih, ini udah 40 tahun ada yang bermukim di sini, tapi kan tidak ada yang mengenali bahwa di sini ada pemakaman. Oh, nggak ada yang tahu ya? Ya tidak ada yang tahu, Pak. Barangkali zaman dulunya ya, barangkali zaman Belanda ke zaman Jepang, saya tidak tahu gitu, Pak. Tulang belulang temuan warga ini sementara oleh warga disimpan ke tempat semula.
Dan dimasukkan ke dalam karung.
Hingga menunggu tindak lanjut petugas kepolisian. Ogi Fatuzaman.